Febri gak mau pergi sama bapak.
Kenapa kenapa? Gak mau. Yuk, Ceng. Sekdes deui, sekdes deui eh. Assalamualaikum, Tin. Waalaikumsalam.
Itu si guru Yola udah diantar pulang sama Sekdes Mulyadi.
Sepertinya si Sekdes hari ini menang banyak, Ceng.
Bisa ngedeketin dua cewek cantik sekaligus.
Kalau saya jadi kamu mendingan pulang deh.
Daripada dicuekin sama si Entin di depan Sekdes Mulyadi.
Berat rasanya mah.
Saya bingung sama si pedut ini ya.
Di mana saya berada pasti dia tahu.
Jangan-jangan dia taruh alarm di badan saya.
gak mungkin juga sih
saya sudah di semen sama kang kusoy
terima kasih terima kasih
Terima kasih kalau sudah di SMS mah.
Ayo, silahkan duduk.
Bos, gimana? Saya teh sudah siap kerja untuk bos.
Kalau encuy mah terserah bos aja.
Mau bagi hasil boleh.
Hasilnya dibagi juga boleh.
Kang Bagja, tadi Mimin teh ke kebun cari Kang Bagja.
Tapi Kang Bagjanya tidak ada.
Kang Bagja sudah pulang ya?
Akang masuk dulu ke dalam.
Ayo, silahkan duduk.
Terima kasih, Kang Bagja.
apapun halnya bukanya lingkungan agama manusia saja
Kenalin, Ucuy, panggil aja Ucuy yang cihuy.
Rumah Mimin teh deket dari sini, Kang.
Neng Mimin, kapan-kapan Akang teh boleh ya main ke rumah?
Wah, Neng mah.
Neng, di sini di mana ya tempat yang indah gak gitu buat jalan-jalan gitu ya?
Kan saya baru di Cidahu.
Neng, di sini di mana ya? Ada tempat nonton gitu ya?
Mimin teh mau ngomong dulu sama Kang Bagja, ya.
Mimin teh bawa makanan buat Kang Bagja.
Ini buat Akang.
Akang teh pamit masuk ke dalam dulu. Mau bersih-bersih.
Silakan, Bos, kalau mau bersih bersih dulu.
Tadi kan belum dijawab.
Gak usah ajak Kang Bagja.
Kita aja berdua ya, biar cihuy.
Kang Bagja, Mimin teh mau pamit ya.
Hati-hati di jalan, kok buru-buru?
Kang Bagja kan mau bersih-bersih.
Assalamualaikum, Kang Bagja.
Assalamualaikum Kang Bagja.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bos, tugas yang pertama beres.
Febri gak mau pergi sama bapak.
Gak kenapa-kenapa.
Kan semuanya bisa dibicarakan baik baik.
Kalau bapak tetap gak izinin Febri?
Febri bisa minta izin sama ibu.
Mak, gimana kalau Aceh ikut Mak ke arena fantasi?
Tuh, emak teh jangan berburuk sangka terus sama Aceng.
Justru emak berdosa kalau berbaik sangka sama kamu, Ceng.
Mak, Aceng cuma berpikir.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.